Selebritas hingga selebgram yang diduga mempromosikan judi online sedang disasar oleh polisi.
Polisi tengah memetakan para pesohor itu yang diduga terlibat di kasus judi online ini.
Mereka mempromosikan judi online secara daring.
Bagaimana pemetaan promosi judi online di media sosial?
Kita akan membahasnya bersama pendiri dari Drone Emprit, Ismail Fahmi.
Mas Ismail, selamat malam.
Selamat malam, Mas.
Iya, sejauh ini bagaimana analisis Drone Emprit terhadap akun-akun yang mempromosikan judi online?
Kita memonitor saat sekarang ini ada dua, ya, di Facebook dan di Instagram dulu. Ya.
Dengan data hanya 4 bulan, mulai dari Mei sampai akhir Agustus ini.
Saya mendapatkan ada sekitar di Facebook itu 3.500 Facebook page.
Itu baru page.
Kalau Facebook Group jumlahnya mungkin sekitar sama.
Kemudian kalau di Instagram itu sekitar hampir 5 ribuan.
Dan mereka tuh sangat aktif, followernya bisa sampai ratusan ribu. Ya.
Mereka aktif dan sampai kadang di
Ribuan, ratusan, minimal puluhan mereka memposting.
Postingannya itu kalau orang lihat itu seperti pura-pura.
Misalnya informasi tentang bola, informasi tentang balap mobil, balap motor, otomotif, dan lain-lain seperti itu.
Tetapi selalu ada di gambarnya atau mungkin di video yang mereka share ada logonya.
Jadi ada logo dari nama judinya.
Ada dua jenis judi ya namanya, yaitu slot dan gacor.
Ya tadi kalau sebelumnya banyak orang.
Mengira itu kan permainan game ya.
Padahal itu adalah judi.
Di website sendiri mereka bilang bahwa ini situs judi slot, situs judi gacor kayak gitu.
Jadi kalau kita lihat itu benar-benar judi. Gitu.
Nah, ini jumlahnya sangat besar.
Tadi setelah website, kemudian juga top influencers.
Saya kira berikutnya Kominfo dan Polri bisa menyasar akun-akun ini.
Rencananya kita akan juga share, kita sampaikan ke publik juga lah.
Kemudian Kominfo dan kepolisian juga daftar-daftarnya.
Karena itu mudah sekali untuk didapetin.
Dengan data itu yang di provide sendiri, saya dapetin data dari Facebook itu sendiri ya.
Itu kemudian kan bisa dideketin ya.
Dekat dengan Facebook, ini daftar akun-akunnya.
Karena sudah jelas tadi dinyatakan bahwa perjudian itu kan melanggar.
Dan banyak sekali akun-akun besar itu kalau di total engagementnya itu puluhan juta.
Itu dalam 4 bulan itu sudah puluhan juta.
Itu luar biasa.
Jadi masyarakat sudah melihat seolah-olah ini hal yang biasa.
Di Facebook group misalnya itu, mereka sudah berdiskusi, saling share informasi tentang ini seolah hal hal yang biasa.
Jadi kalau tidak ada tindakan terhadap akun-akun ini sama sekali,
Masyarakat juga melihat, oh ya ternyata boleh-boleh aja nih.
Saya bermain game dalam hal ini gitu.
Sehingga anak-anak juga merasa boleh-boleh saja mereka naruh 10.000.
Ini yang menyedihkan kan saking permisifnya.
Terlihat hampir di mana pun itu.
Orang akhirnya melihat ini hal yang biasa.
Kayak di Twitter misalnya.
Saya membahas tentang judi.
Langsung iklan judi itu muncul.
Dan ini sebagai contoh ya bahwa sekarang yang harus disasar berikutnya adalah saya kira media sosial.
Oke, baik Mas Ismail, dari data drone emprit sebenarnya.
Dari pengguna atau tadi kita sudah mendengar ada sekitar ribuan dari page dan juga.
Baik itu Facebook dan juga Instagram yang tadi Anda katakan.
Ada ribuan halaman begitu ya.
Tapi kalau dari jumlah permainan begitu.
Apakah Drone Emprit juga mempunyai data bahwa Indonesia menempati negara keberapa yang paling banyak permainan judi online-nya?
Untuk nama judi ya, judinya ini slot dan gacor ini, Indonesia itu nomor satu, Mas.
Nomor satu di dunia. Indonesia Nomor satu.
Nama ini khas untuk di Indonesia.
Game ini, game slot dan gacor itu khas untuk di Indonesia saja.

Yang kedua itu adalah Kamboja ya.
Jadi kalau dilihat data dari sekitar kira-kira 4 bulan itu,
Jumlah postingan di Facebook aja itu sekitar 200-an ribu postingan terkait dengan game tadi di Facebook.
Di Kamboja itu hanya 26 ribu, jauh sekali bedanya.
Jadi game ini memang disasar untuk Indonesia.
Saya nggak tahu, mungkin di negara lain namanya beda.

Oke, oke. Tadi Anda katakan juga ini kan promosinya cukup gencar.
Engagementnya cukup tinggi.
Tapi modus-modus bentuk promosinya seperti apa saja, Mas?
Ada contoh menarik nih misalnya.
Ada di salah satu televisi itu misalnya ada program komedi ya, program komedi.
Kemudian mereka bikin Facebook page dengan nama program.
Jadi nama program, nama Facebook page-nya persis dengan nama program tadi.
Backgroundnya segala macam persis sama.
Jadi seolah-olah orang melihat, ya nggak tahu.
Itu seolah ada program itu.
Tapi begitu dilihat, ada potongan-potongan video.
Misalnya malam kemarin lah itu ada acaranya.
Itu langsung nggak lama itu muncul potongan videonya dengan kualitas yang bagus.
Tetapi nama televisinya sudah diganti dengan nama judinya tadi.
Dan kemudian di captionnya itu selain ada cerita tentang
Oh, ini tentang apa nih episode yang sekarang.
Tapi selalu ditambahin dengan link ke judi.
Kemudian juga hashtag dari nama-nama judi tadi.
Slot dan gacor dan terusnya selalu ada di situ.
Dan itu hampir di semua postingan seperti itu.
Dan itu banyak sekali.
Jadi mereka kayak pura-pura saja.
Pura-pura program-program yang disukai oleh masyarakat.
Tapi di situlah dimasukkan pesan-pesan yang gratis itu.
Tentang judi-judi ini.
Diselipkan di sana walaupun ternyata tidak ada hubungan ya antara program televisi tadi.
Dengan metode atau permainan dari judi online ini ya?
Bahkan yang paling banyak di sini kan bola ya.
Bola itu disukai banget sama masyarakat.
Hampir semuanya kan katakan suka lah itu.
dan facebook page tentang bola itu
Dan.
Facebook page tentang bola itu banyak sekali.
Baik yang seolah-olah ofisial atau tidak.
Dan itu mereka pakai untuk mempromosikan juga.
Dan sering juga bahkan ini kalau di luar media sosial ya.
Bahkan pertandingan bola sendiri kadang-kadang ada logonya ya.
Komentator juga kadang-kadang mempromosikan itu.
Jadi ini masyarakat melihat seolah-olah selama ini tidak masalah bermain itu.
Makanya penting sekali saya kira.
Kepolisian dan Kominfo bertindak.
Itu di take down.
Saya kira Kominfo bisa kerjasama dengan Facebook ya.
Kasih list aja itu ada 3.000.
Sampaikan ke mereka take down semua gitu.
Mas Ismail, dari beragam influencer, artis yang memang diduga terlibat mempromosikan ini.
Tipe mana yang memang paling banyak atau paling berpengaruh?
Misalnya ada penyanyi dangdut, ada juga yang berhubungan dengan olahraga mungkin lebih dekat.
Atau pengaruhnya lebih besar begitu?
Kalau saya perhatikan, mereka itu melihat apa yang menjadi minat orang.
Kadang-kadang tidak harus berhubungan dengan olahraga itu sendiri.
Seperti Rino tadi, itu kan nggak ada hubungannya dengan olahraga.
Tetapi masyarakat tahu itu.
Pada masanya dia yang sangat terkenal.
Dia pakai gitu.
Jadi nggak masalah itu yang mana yang mau dipakai.
Yang penting masyarakat pada melihat itu.
Sekarang ini trennya ada di TikTok ya.
Di TikTok itu ketika ada TikTok live streaming ya.
Kemudian kan ada orang ngasih apa itu donasi, donasi.
Nama donasinya kan muncul.
Ya, donate berapa-berapa.
Mendonasi 1.000, 2.000, 10.000 kan juga selalu muncul.
Mereka mendonasi supaya apa?
Karena diramai-ramai dilihat orang, sehingga itu iklan gratis kan.
Nama si slotted gacor itu kan muncul terus.
Jadi mereka itu menyasar ke mana-mana, Mas. Ini.
Ini saya kira kita kalau saya lihat sudah nggak lagi melihat dari kalangan mana.
Siapa pun yang nanti yang akan potensial dilihat oleh banyak orang.
Disukai oleh banyak orang, mereka akan masukin itu.
Dalam mempromosikan ini tadi dikatakan bahwa mereka mengganti.
Seberapa pengaruh penggantian frasa tadi?
Ini pengaruhnya besar sekali ya.
Terutama buat anak-anak.
Anak-anak mereka nggak tahu, kan nggak ada nama judi ya.
Namanya makanya dikasih nama slot atau gacor itu dan.
Dan logo-logonya kayak seperti game.
Jadi mereka merasa hanya main game saja.
Hanya main game harus membayar.
10.000. Jadi orang-orang menengah dan kecil mereka itu disedotin.
Karena mereka kadang nggak ngerasa.
Anak-anak itu nggak tahu kan yang benar dan salah itu mana.
Dan bahkan kadang-kadang orang tuanya itu nggak tahu. Gitu.
Anak-anak bermain game.
Jadi penggunaan frasa-frasa ini sangat berbahaya.
Karena membuat orang bahkan tadi.
Influencer sebelumnya tadi yang diminta untuk pasang iklan.
Dia bahkan dia nggak tahu gitu.
Jangan anak-anak, bahkan orang dewasa pun kadang-kadang nggak tahu.
Kita pun sendiri kalau seandainya saya pribadi ketika dengar nama slot gacor,
Berpikir jangan-jangan ini game gitu.
Sampai kemudian saya sendiri saya lihat website mereka.
Dan mereka menyatakan bahwa ini judi.
Baru kemudian saya tahu bahwa ini benar-benar judi.
Ini memang sudah banyak sekali korbannya, apalagi tadi mengganti frasa.
Sehingga ada ketidaktahuan atau misinformasi.
Baik itu yang mempromosikan maupun korbannya.
Mengingat memang sudah banyak sekali korbannya juga.
Kita harapkan kerjasama dari seluruh pihak untuk segera membasmi dari judi online ini.
Jangan sampai dipromosikan lagi dan juga tidak ada lagi korban berikutnya.
Terima kasih pendiri Drone Emprit Ismail Fahmi sudah berbincang bersama kami malam hari ini.